Ini tongkat Mano Sungsang.
Balam itu burung yang sangat pintar.
Dia itu mengerti bahasa manusia, Nek.
Kalau kita setiap hari mengantarkan makanan ke Rambun.
Lewat bantuan Bang Nek.
Berarti kita juga memperjuangkan adikmu.
Pintar juga cucuku.
Nenek bisa aja.
Kita harus masak yang enak, Nek.
Ya pastilah, Rino.
Nih.
Bapak sakit.
Aduh.
Bapak tiduran aja di sini. Biar saya yang buatin makanan sama minumannya Bapak. Enggak, Nak. Di belakang masih.
Ada makanan kalau kau mau makan saja. Oh, enggak, Pak. Saya masih kenyang, Pak. Buat Bapak aja. Saya ambilin ya,
Sebaiknya kamu mau menjadikan istriku. Kamu akan hidup terpenuhi.
Kalian tutup lagi kerangkengnya. Mulai hari ini.
Makan dan minum. Kalau sampai ketahuan di antara kalian ngasih makan dan minum, akan aku
Sebetulnya kau itu masih kanak-kanak, tetapi kamu sudah berani mengembara. Sebenarnya kamu
Sina? Saya mau ke negara terusan cermin, Pak. Apa? Kau mau pergi ke negeri terusan cermin? Itu kan wilayah.
Kekuasaan Angek Garang. Angek Garang itu adalah manusia biadab dan kejam, nak. Banyak anak buahnya lagi.
Iya, saya tahu, Pak. Tapi saya harus nyelamatin ibu saya, Pak. Ya, kalau begitu Papa menghargai dan
Menghormati keberanianmu. Tetapi.
Baiklah, sebelum kamu pergi, Bapak akan memberikan suatu kenang-kenangan kepada kamu. Sebagai tanda.
Terima kasih Bapak atas pertolongan kamu. Ini tongkat Manosungsang. Mudah-mudahan berguna dalam menemani. Terima kasih, Pak. Gunakanlah tongkat itu apabila kamu.
Terima kasih kembali, Pak. Saya pamit dulu, Pak. Iya. Kalau begitu, Bapak. Ya Allah, lindungilah anak itu, ya Allah, selamatkanlah dia. Amin ya robbal alamin. Ini tongkat Manosungsang. Mudah-mudahan berguna dalam menemani. Terima kasih, Pak. Gunakanlah tongkat itu apabila kamu dalam bahaya. Ya, tongkat Manung Sungsang. Ternyata tongkat Manung Sungsang ini ternyata tongkat sakti. Ayo, sekarang kita pergi ke kampung seberang barat. Seperti biasa, kita menjarah milik rakyat yang tidak.

Anakku Rambun Pamenan masih hidup.
Pasti sudah sebesar anak itu.
Terus tangan Jendul jadi sakit.
Rambun, Rambun Pamenan.
Rambun, Rambun, kalau jendol mau menang.
Bagaimana sih caranya?
Ada rahasianya, tapi Bang Gino.
Harus kasih tau anakku ya. Gadis yang dipenjara di lumbung itu.
Siapa sih? Oh iya, itu Putri.
Bulan. Dia diculik.
Seberang hutan. Ternyata perempuan itu adalah bundaku. Kamu udah tahu kan?
Main lagi yuk. Pasti Jendol menang.
Deh. Ah, jendol menang. Aduh, Bang Jendol, sakit tahu. Sakit ya? Maafin ya.
Maafin Jendol ya.